Kok kamu gak sama Mondi?
Aku kan gak janjian sama Mondi, Ma.
Jadi aku ke sininya langsung.
Mama gimana sekarang keadaannya?
Mama udah alhamdulillah sudah lebih baik.
Ambu kayaknya habis nangis ya.
Masuk dulu yuk.
Sepupu aku tuh pengen banget kenalan sama kamu.
Ayo masuk, sebentar aja.
Itu juga kalau misalnya dia ada di rumah sih.
Lain kali aja deh ya.
Kan gue udah bilang gue lagi buru-buru banget. Ya.
Bantunya Boy masih inget sama gue.
Gue kan pernah datang ke acara wedding anniversary-nya.
Kok takut gitu?
Ya mungkin dia pikir saya ini bapaknya Neng.
Atau suaminya Neng gitu?
Ya bener baik.
Kayaknya Mang Diman pernah kenal deh.
Pernah lihat dia di mana ya?
Pernah lihat di mana emang ya?
Karena helmnya itu pernah saya lihat.
Ya ilah, helm kayak gitu mah banyak dijual juga kali.
Dah masuk ya.
Ya bener bae.
bapak cases yet
Kok gak muncul-muncul sih Mas P?
Kenapa nggak masuk ke ruangan?
Sayang, Mas mau ajak kamu untuk dinner sama Dirjen.
Oke deh, setelah gue pikir-pikir.
Untuk kali ini gue turunin harga cabai sedikit deh, gak masalah.
Ya kan? Gue turunin harga diri gue yang samperin, gue yang minta-minta.
Ya oke, abis itu gue berasa main layang layangan lagi.
Gue tarik ulur, tarik ulur, tarik ulur lagi.
Gak apa-apa deh gue ngalah.
Daripada gue pulang diomelin sama nyokap, lebih baik gue ngalah aja dulu untuk saat ini.
Aduh, kenapa bisa barengan sih keluar dari ruangan kayak begini?
Gue harus tahan harga.
Gue harus biarin Mas B negor gue duluan.
Soalnya dia keluar dari ruangannya terus nengok ke ruangan gue.
Itu pasti ada yang mau Mas B omongin sama gue.
Mas B pasti mau ngajakin gue dinner sama orang-orang penting itu.
Saya mau pamit dulu.
Jadi mau dinernya?
Ya jadi, emang kenapa?
Terus bukannya harus bawa istri?
Ya memang seharusnya begitu, tapi ketika Mas ajak kamu, kamu gak mau.
Ya sudah, terpaksa Mas ajak Reva untuk nemenin Mas datang ke acara itu.
Ya bukannya malu-maluin ya Mas, malah ngajak anak bukannya ngajak istri.
Seharusnya gitu, tapi Reva untungnya ngajakin temennya.
Siapa tuh Cindy ya? Tante, tante temennya itu yang namanya Cindy.
Jadi dia berkenan untuk nemenin Mas untuk pura-pura.
Jadi istri Mas. Pura-pura.
Jadi istri Mas?

Kok mau?

Habis Mas ngajak kamu, kamunya gak mau.

Karena Mas harus datang dan Mas pikir ini adalah dinner yang sangat penting.
Mas sudah janji.
Boleh, Mas pergi sekarang.
Have fun sama tantenya Cindy.
Karena kamu gak mau salah.
Tertusuk, tertohok, tersegala ter.
Untung gue gak cinta banget sama Be.
Jadi dia mau pergi sama tantenya Cindy.
Mau sama Cindy-nya, mau cabenya juga dia pergi, terserah.
Itu bukan.
Kalau Boy pergi sama cowok lain mungkin gue udah kebakaran jenggot.
Tapi ini ya it's okay lah.
Mau gak cinta gak masalah.
Apa maksudnya Reva tiba-tiba Reva memberikan ide untuk
Membiarkan papinya pergi sama mantunya Cindy.
Tuh anak bener-bener natchkal.
Dia pasti punya niat buruk.
Dia pasti pengen deketin tantenya Cindy sama Mas B.
Supaya bisa Mas B menceraikan aku.
Kok kamu gak sama mandi?
Aku kan gak janjian sama Mondi, Ma.
Jadi aku ke sininya langsung.
Mama gimana sekarang keadaannya?
Mama udah alhamdulillah sudah lebih baik.
Abah nyakitin mama ya?
Abah nyakitin mama.
Lagi pula sekarang ini statusnya mama sama abah kan cuma calon besan.
Raya tahu kok mama sama Abah itu saling mencintai.
Mama jangan ngelakuin hal ini cuma karena.
Mama mau ngalah sama Raya dan Mondi, Ma.
Dan Raya juga tahu kok.
Abah itu gak mungkin buang perasaannya ke mama.
Ma, kebahagiaan Raya itu adalah lihat Abah bahagia.
Begitupun Mondi, Ma.
Kebahagiaan Mondi itu adalah lihat mama bahagia.
Dan kita pun sekarang fine fine aja kok.
Kita udah siap jadi adik kakak kok, Ma.
Satu hal yang paling membahagiakan dalam hidup mama adalah.
Kalau nanti suatu saat kamu bisa hadir dalam kehidupan mama.
Sebagai menantu mama.
Sebagai anaknya mama.
Kalau Mondi bisa mendapatkan cewek seperti kamu.
Pokoknya mama gak mau Mondi sama cewek lain selain sama kamu.
Boy malah ngejar gue lagi.
Gue harus kirim Boy ke base.
Gue gak mungkin.
Lo udah nabrak tukang buah di komplek gua.
Sekarang lo kabur.
Gue mau lo tanggung jawab.
Terus kalau gue gak mau gimana?
Ya gue bakalan paksa.